Kita saat ini terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Reinhard Sirait di DPR.
Untuk menjelaskan jalannya fit and proper test yang berlangsung tadi.
Baik, Alvito, dari fit and proper test untuk calon tunggal Kapolri Tito Karnavian.
Saat ini masih berlangsung di Komisi 3 DPR RI dari pukul 10 pagi tadi.
Sampai dengan nanti akan diistirahatkan pada pukul 1 siang.
Dari pukul 10 pagi sampai dengan siang ini yang dapat saya rangkum.
Sudah 10 anggota, 10 fraksi di DPR Komisi 3.
Ini sudah menyampaikan pertanyaan mereka untuk Tito Karnavian.
Di antaranya adalah bagaimana Tito Karnavian nanti bisa menyejahterakan seluruh anggota polisi.
Di seluruh pelosok Indonesia dan juga memberikan klarifikasi.
Meminta klarifikasi kepada Tito Karnavian terkait dengan dugaan keterlibatan dalam sejumlah kasus.
Ketika ia menjadi Kapolda Papua dan juga Kepala Densus 88 dan Kepala BNPT untuk kasus pelanggaran HAM.
Dan yang juga menjadi sorotan adalah Vito.
Ketika ia menjabat sebagai Kapolri.
Ia bisa memimpin senior seniornya.
Ada sejumlah jenderal yang merupakan seniornya.
Seperti yang kita tahu bahwa Tito Karnavian ini sepertinya mencetak sejarah baru dalam pemilihan Kapolri di Indonesia ini.
Karena ia menjadi calon Kapolri termuda dan melompati 5 angkatan di atasnya.
Ini yang menjadi pertanyaan, bagaimana nanti Tito Karnavian ini bisa memimpin seniornya dalam sebuah instansi kepolisian Republik Indonesia.
Pada pukul 8 malam untuk kemudian disahkan.
Jika memang Tito Karnavian ini disahkan dan akan dibawa ke rapat paripurna DPR RI.
Sementara sampai dengan saat ini masih ada sekitar 15 sampai dengan 20 menit.
Baik Reinhard, terima kasih atas laporannya dari gedung DPR.